Diupahin 1.000 mah mau.
Seribu sih?
Gila, rambut udah kesapu ijuk.
Buruan sana pergi.
Lebih majuan lagi apa itu bibir ya?
Gino, otaknya sembako mulu.
Ini ada yang lebih penting. Hah?
Ini ada orang yang matokin rumah warga.
Lu main nempel-nempel aja lo.
Dah, serem amat ya semua orang di.
apakah kita bisa berhenti
Apa kagak mati tuh?
Pak Haji, bagaimana kita harus cari jalan keluarnya?
Iya, jangan mata nih.
Nah, itu dia.
Ini ulah siapa?
Engkong kagak pernah denger namanya si Gontor.
Supaya si Setip nyelidikin masalah ini.
Tip, cari tip ya.
apa yang mau ngajuk
Lu sembarangan aja lu. Siapa yang nyuruh? Siapa yang nyuruh?
siapa yang mau ngajuk
Kenapa lu bingung, eh?
Emang gue yang nyuruh?
Nih, Bapak Cemong.
Namanya Pak Gontor.
Nggak tahu ya?
Orang yang paling kaya di Kampung Dadap.
Kagak ada yang paling kaya daripada gua.
Oh, jadi lu yang namanya Bang Bongsor.
Terserah gue. Gue yang punya duit di sini.
Lu mau ngape? Tanah lu gua beli semuanya.
Kagak bisa begitu dong, Bang Gontor.
Bisa begitu tuh kudu ada persetujuan dari warga dulu.
Gue kagak perlu kayak gitu-gituan, ya.
Menurut data BPN,
Semua tanah di sini tidak memiliki hak status milik.
Nanti bakal gue bikin sertifikat atas nama.
Tahu nggak lo? Hah?
Wah, girik lo jadi orang, girik lo. Pak Gontor. Udah deh, yang paling kaya Tapi kan udah puluhan tahun.
Di sini. Ah, bener.

Makanya lu jangan belagu sama anak gue nih si Cemong, eh.
Lu masih kagak percaya juga kalau gua orang berduit?
mendingan lu pada beli kue
Pada pindah deh, pada pindah.
Tanah ini gue mau beli, bakal peternakan bekicot.
Aduh, ini bagaimana ceritanya nih, Kong?
Gua gengsi bener kalau sampai diusir dari kampung ini nih.
Ini bukan bicara soal gengsi.
Ini mau semuanya jadi gelandangan.
Jangan.
Pokoknya nih yang penting pot hansipnya.
Dagangan sayurannya bagaimana nih, Kong?
Jamuku itu gimana? Bisa bubar bar bar bar.
Tenang, tenang lu pade.
Lu pada mikir diri sendiri.
Gang dangdut selamat semuanya.
Aku kan kemarin udah punya namanya ide.
di sini langit
ah kakak asli
Pokoknya semua rumah harus dikosongin.
Kalau kagak, gua ratain semua.
Bonyok, hai bonyok lu dia. Itu.
Gimana dong, Mak? Jen? Pak Gontor, Pak Gontor, aku minta ampun.
Ampun. Ampun, umpan, ampun. Wis toh, Pak Gontor, aku mau jadi tukang pijitnya juga boleh, jadi babu.
Juga boleh, jadi istri mudamu juga boleh. Aku ampun, ampun, ampun. Yang penting aku ada.
Rumah aku tuh nggak punya rumah loh, Pak Kunto. Kagak bisa. Lu kudu pergi. Oh, enggak mau.
Buset deh, kagak bisa. Pergi sana lo. Pelit. Pergi lo. Dasar pelit. Oh, dikasih tahu.
Belum tahu dia sama Pak Gontor.
Ya, Pok. Pokoknya apa pun gimana pun caranya harus tuh ngerayu ngebujuk Pak Gontor.
Tuh. Wah, kok Po Ella? Po Ella nggak ada bakat buat ngerayu orang. Soalnya cuman Po Ella seorang yang bergoyangnya seh mohai, suaranya seh merdu. Betul, Mak?
Iya dah, kalau diupahin 1.000 mah mau.
Seribu sih?
Gila, rambut udah kesapu ijuk.
Buruan sana pergi. Lu suka kan?
Lebih majuan lagi apa itu bibir ya?
Peri.
Iya, kasih dah.
Pok, mau ngapain ke sini?
Gua kemari mau numpang nyanyi.
Bapak lu kan lagi tidur.
Gua mau hibur, biar bapak lu tuh tidur tambah nyenyak.
Lah iya, emang gua mau nyuci di mari.
Nih kayaknya orang kaya kayak gini kagak doyan dangdut nih.
Ah, gua kasih serius aja dah.
Biar dia tambah nyenyak.
Juk, orang kaya tidur kayak kebo dipotong.
Aduh, gua ngapa deg-degan begini ya?
Berisik banget lu gangguin orang bangun tidur aja lo.
Pergi lo.
Kagak sekolah apa lo ya?
Aduh.
Ya Allah, Kong. Ella dilemparin apa aja, Kong.
Kotor. Nggak sanggup, Kong.
Berarti gagal ini urusannya.
Dengerin Kong Haji nih.
Kita jangan ngandelin satu orang.
Gimana?
Kalau kita rame-rame.
Caranya gimana? Ayo tuyul.
Makanya kan aku udah bilang.
Aku udah punya usul.